Oke, ini yang lagi rame, wajar nggak Kang Asep?
Publik bertanya-tanya, publik meragukan, dan publik agak kecewa.
Atas nama keadilan proporsional tadi bahasanya Pak Hakim Agung.
Ini kemudian ada sunat, ada diskon tadi.
Bukan wajar, mungkin saya perlu belajar atau siapa yang harus belajar saya nggak tahu.
Andi Samsadi kan sama-sama 20 tahun yang lalu hakim Jakarta Pusat sama saya.
Jadi suaranya nggak begini dulu mah.
Ya gini, makanya benar Tama dan kawan-kawan.
Reformasi dikorupsi.
Reformasi itu tujuannya kan menghilangkan korupsi kan.
Nah, korupsi itu kejahatan serius, penanganannya luar biasa.
Nah, ketika ada perkara korupsi yang modelnya partai politik dan sebagai baik kekuasaan.
Kan udah tahu tuh ada beberapa pesan.
Nah, sekarang bicara yuridisnya.
Mahkamah Agung itu bukan stabilisator.
Ya, tadi yang katakan.
Bukan bicara keadilan.
Mahkamah Agung Yudek Yuris.
Nah, ketika pemeriksaan kasasi ke Mahkamah Agung ada pasal 259.
Hanya tiga kewenangannya.
Ya, penerapan hukum.
Apakah hukum secara dilakukan atau tidak.
Benar atau tidak.
Jadi hanya itu.
Masalah berat ringannya hukuman.
Bahasa sederhananya strapmat.
Tidak tunduk kepada kasasi.
Nah, sekarang orang kan ribut.
Kok putusan disunat, dikurangi, ditambah.
Sebenarnya nggak boleh.
Mahkamah Agung boleh menambah.
Tapi harus mengadili.
Membatalkan tadi pernyataan Pak Anies Hasan.
Tadi kan PNPT pasal 12.
Dihukum 3 tahun, 5 tahun.
Mahkamah Agung pasal 11.
Tadi menggunakan jabatan pengaruh.
Satu, kasih data kepada Pak Andi.
Saya punya hak untuk eksaminasi.
Coba perhatikan perkara perkara yang sejenis.
Yang di mana dipengaruhi anak buahnya.
Dan dia punya kekuasaan.
Umumnya pasal dua.
Ya tadi yang di PNPT yang sudah benar dan tepat.
Malah PT bagus tuh 5 tahun.
Ya harusnya lebih malah menurut saya sih.
Nah, sekarang kan ma.
Alasannya ya iya diturunkan.
Maka dia menggunakan pasal 11.
Itu namanya teknik.
Tapi kan terlalu dong.
Ini perkara perkara sejenis yang diadili yang prosesnya hampir sama.
umumnya pasal dua belas
Silakan, Mahkamah punya data kok itu.
Artinya tidak ada inkonsistensi Mahkamah Agung.
Jadi bagaimana caranya?
Sering saya kritisi kan.
Zaman artinya sebenarnya nggak boleh nambah, nggak boleh kurang. Nah.
Supaya mereka nggak diomongin lagi pasal 25 oleh tegas saya.
Nah, sekarang teknik tadi.
Apa yang membuat turun dari pasal 12?
bukan turun berubah nih dari pasal dua belas ke pasal sebelas
Tadi alasan Pak Andi kan.
Loh, keadilan sampai
Hakim. Loh, ini bukan bicara keadilan.
Pnpt tepat atau tidak?
Nah, sekarang PT sudah tepat pasal 12 kok.
Dan umumnya perkara yang modusnya.
Kayak begini pasal 12.
Icw pasti punya data data itu.
Nah sekarang tadi kan makanya kan karena salah posisinya.
Udahlah itu bisa satu semester dengan saya diskusi.
Mungkin ada acara khusus cnn.
Debat saya dengan Anies Hamsan.
11, saya tunggu unsur pasal.
Kalau menurut saya itu tepat pasal 12.
Kalau tepat pasal 12 artinya apa?
Mahkamah Agung nggak bisa membatalkan.
Seharusnya telah tepat penerapan hukum.
Tolak kasasi harusnya.
Kang Asep membawa kita ke masalah mikro dulu nih, masalah.
Idrus Marham gitu ya.
Apakah memang judgement hukumnya itu sudah tepat dengan perspektif hukum mereka?
Atau Anda mencium ada bau sangit?
Kalau mencium saya cium cewek, kalau aroma aroma pisang gitu kan.
Kalau saya melihatnya begini ya.
Jadi kan sekarang ada kecenderungan tanda tanda petik ya.
Icw kan punya data tuh.
Rata-rata 2 tahun ya.
Nah, sekarang kan setelah Artijo nggak ada.
Bagaimana mereka itu dikurangi.
Bapak yang tadi datakan berkurang.
Cuman kan sekarang udah mulai ketahuan.
Cara menguranginya tuh.
Tadi membatalkan pasal.
Berbeda menggunakan pasal yang ringan.
Cuma mereka lupa bahwa ada jurisprudensi yang diputus umumnya pasal yang sama begitu.
Nah, sekali lagi.
Saya kita hormati putusan ya.
Nah, kenapa mereka misal putusannya berkurang?
Ya saya tidak tahu gitu.
Jangan-jangan ya mungkin lagi musim sekarang.
Eksekutif juga kan dengan remisi.
Nah, kalau ini vonis disunat gitu kan.